Pengecekan data pemilih untuk hak pilih pada pemilihan umum 2024 sudah bisa dilakukan.
Masyarakat dapat mengakses laman resmi Komisi Pemilihan Umum atau mengunduh aplikasi di gawai.
Jika Anda merupakan pengguna gawai Android, Anda bisa mengunduh aplikasi Lindungi Hakmu.
Kemudian pilih kota dan masukkan nomor induk kependudukan.
Akan muncul data seperti ini, jika sudah benar maka bisa pencet benar ini saya.
Tapi jika ada yang perlu dikoreksi, tinggal pencet ubah data.
Sementara jika Anda bukan merupakan pengguna gawai Android, Anda bisa melakukan pengecekan data dengan membuka laman cekdptonline.kpu.go.id.
Beberapa warga di Surabaya, Jawa Timur mengaku belum mengetahui cara ini.
Warga pendatang pun biasanya menunggu kabar dari keluarga.
Dikabari dari desa.
Kapan gitu biasanya?
Ya kalau mau menjelang gitu kan ada kartunya gitu baru dikasih tahu.
Dari Trenggalek, ya pulang, Mbak.
Masa golput ya harus pulang.
Belum sih, belum tahu.
Kalau pemberitahuan biasanya dari keluarga dari desa, tanggal segini ini coblos coblos gitu, baru pulang.
Itu kapan biasanya?
Pemilihan presiden kan.
Jarang-jarang kan, bukan setahun sekali atau gimana, pilihan untuk negara kita juga harus nyoblos lah intinya.
Komisioner Divisi Data dan Informasi KPU Jatim, Nurul Amalia, mengatakan daftar pemilih yang ada kini sebenarnya belum diperbarui 100%.
Seperti pemilih yang baru berusia 17 tahun saat hari H 14 Februari 2018.
Bagi warga yang belum terdaftar dalam daftar pemilih.
Atau ada yang tidak memenuhi syarat.
Bisa melapor ke panitia pemilihan kecamatan.
Panitia pemungutan suara.
Atau mendatangi kantor KPU setempat.
Petugas pemutakhiran data pemilih juga akan melakukan pencocokan dan penelitian ulang ke rumah warga selama sebulan mulai 14 Februari 2022.
Kami sudah mempunyai petugas di kecamatan, namanya PPK.
Kemudian tanggal 24 Januari besok.
Kami akan melantik PPS serentak.
Kami juga punya tugas namanya BPS di kantor kelurahan.
Maka banyak tempat masyarakat untuk melapor terkait data pemilih ini.
Harapan kami masyarakat aktif.
Aktif artinya jangan sampai pada saat pendataan seperti ini.
Pada saat pemutakhiran data.
Masyarakat abai sehingga pada hari H baru bingung.

Bisa menggunakan hak pilih, daftar pemilih juga penting.
Jika akan melakukan pindah pilih.
Penetapan daftar pemilih tetap akan dilakukan 7 bulan sebelum hari H.
Untuk pengadaan surat suara dan keperluan logistik lainnya. Kanzata Marindora, Gancar Wicaksono.